Satuan Polisi Militer Angkatan Udara Pangkalan Udara Adi Sucipto Yogyakarta.
Menyita balon udara tanpa awak yang dianggap membahayakan penerbangan.
Ya, sepekan terakhir ini sejumlah pilot resah dengan keberadaan balon udara yang diterbangkan warga.
Karena bisa masuk ke bagian dalam mesin pesawat dan juga menyebabkan ledakan.
Balon udara berukuran besar tanpa awak ini disita oleh Satuan Polisi Militer Angkatan Udara.
Pangkalan Udara Bandara Adi Sucipto, Sleman, Yogyakarta.
Balon berbahan plastik berdiameter 3 meter dengan kerangka bambu ini bisa terbang tinggi tanpa kendali.
Dan menyebabkan musibah bagi pesawat terbang.
Otoritas Bandara Adi Sucipto mengimbau warga agar tidak lagi menerbangkan balon udara.
Balon udara yang disita ini semula terlihat melayang-layang dari arah timur di ketinggian sekitar 100 meter.
Karena melayang di areal kawasan lepas landas dan landing pesawat.
Personil POM TNI Angkatan Udara pun mengejarnya hingga keluar kawasan.
Balon pun diamankan setelah jatuh di daerah Banguntapan, Bantul, Yogyakarta.
Keberadaan balon udara di jalur penerbangan bisa membahayakan pesawat dan menyebabkan musibah.
Apabila balon udara masuk ke dalam mesin, bisa menyebabkan mesin pesawat meledak.
Sementara jika balon udara itu menempel di bagian bawah pesawat dan menutupi sensor,
Maka ketinggian pesawat menjadi tidak bisa terdeteksi.
Ini kalau kita lihat ini dari unsur kawat, Pak.
Unsur kawat ini dari bambu.
Ini jelas ini kalau masuk ke engine pesawat, otomatis akan mengganggu engine tersebut, bisa meledak dan sebagainya.
Semua hal yang membahayakan penerbangan termasuk menerbangkan balon udara.
Bisa dikenai sanksi perdata maupun pidana.
Perihal sanksi tersebut telah diatur dalam Undang-Undang Penerbangan Nomor 1 Tahun 2009.
Dan Keputusan Menteri Perhubungan Nomor 9 Tahun 2009.
Gatot Tripintoko, Sleman, Yogyakarta.